Menyesal dan minta maaf.
Inilah yang akhirnya terucap dari Raja dan Ratu Keraton Agung Sejagat.
Sepekan setelah meringkuk di jeruji besi.
Di depan awak media Selasa pagi,
Tersangka Toto Santoso yang mengklaim Raja Keraton Agung Sejagat.
Menyesali semua perbuatan yang dilakukannya.
Hingga mengakibatkan ribuan orang warga menjadi korban.
Satu, Keraton Agung Sejagat yang saya dirikan itu fiktif.
Yang kedua, pernah membuat janji pada pengikut saya itu juga fiktif.
Dan yang ketiga telah membuat resah masyarakat.
Khususnya masyarakat Purworejo dan masyarakat pada umumnya.
Oleh Toto, permintaan maaf yang disampaikannya juga mewakili tersangka Fani Aminadia.
Yang merupakan ratu dari Keraton Agung Sejagat.
Toto dan Fani kini hanya bisa pasrah dengan mengikuti proses hukum.
Yang sedang ditangani oleh tim penyidik Polda Jawa Tengah.
Biarkan proses hukum berjalan sesuai dengan semestinya.
Saya sudah pasrahkan kepada pihak kepolisian, khususnya Polda Jateng.
Untuk mengusut tuntas semuanya agar supaya tidak ada kekeliruan nanti.
Jadi biarkan proses hukum yang menjawabnya nanti.
Tersangka Fani sendiri enggan muncul di depan awak media.
Karena kondisinya syok berat dan terpukul dengan kasus yang dialaminya.
Ya, ini saya rasa bahwa manusiawi karena mungkin lagi mengalami problem.
Menghadapi permasalahan kayak gini.
Beliau seorang perempuan yang barangkali bukan persoalan gender ya.
Tetapi bahwa ini naluri seorang perempuan yang masih memiliki anak-anak.
Jalannya belum mungkin. Ada.
Toto dan Fani ditangkap tim Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Jawa Tengah.
Pada 13 Januari 2020 di Desa Pogung Jurutengah, Purworejo, Jawa Tengah.
Polisi meringkus keduanya selang sehari setelah Toto dan Fani.
Mendeklarasikan berdirinya Keraton Agung Sejagat.
Yang diklaim sebagai penerus Kerajaan Majapahit.
Yang akan menyelamatkan.
Dunia. Dari hasil penyelidikan,
Keraton Agung Sejagat hanyalah siasat Toto dan Fani.
Untuk meraup dana dari iuran warga.
Yang ingin menjadi anggota dan pejabat Keraton Agung Sejagat.
Dengan nilai antara 3 hingga 30 juta rupiah.